Nek, bilangin papa tuh, Nek.
Kalau semua pada ikut, nanti nenek ngawasinnya gimana?
Nenek gak sanggup, Debbie.
Jennifer nggak usah diajak.
Nek. Jangan ditarik-tarik, Debbie.
Idan, kamu kalau tiduran begitu terus.
Sakit betulan.
Idan teh memang sakit, Pak.
Kalau kepala segar, insya Allah ketemu jalan keluar.
Nek. Nek, bantuin atuh, Debbie mau ikut, bilangin ke papa.
Kok nenek yang bilang?
Debbie bilang aja sendiri.
Debbie udah bilang, tapi papanya nggak mau.
Debbie, baju nenek jangan ditarik tarik terus.
Nanti sobek atuh.
Iya, tante siapa?
Ibu Guru Yola. Bapaknya ada?
Jeniper gak punya bapak.
Jeniper juga gak punya ibu.
Terus Jennifer di rumah sama siapa?
Papanya Jennifer mana?
Di sini Mama Jennifer kerja di luar negeri.
Bu Guru salam sama siapa?
Sama papanya Jennifer.
Emang papa ada di dalam?
Emang papanya Jennifer di mana?
Di rumah Om Akum.
Kamu bisa anterin Bu Guru ke sana nggak?

Kalau semua pada ikut, nanti nenek ngawasinnya gimana?
Nenek gak sanggup, Debbie.
Jennifer nggak usah diajak.
Jangan ditarik-tarik, Debbie.
Nenek mau setrika dulu.
Bilangin atuh ke Papa.
Gak tahu juga apa tanah saya bisa kegarap semua, Kang Kusoy.
Cari orang, Bagja.
Orang orang di sini teh gak suka bertani.
Enakan nongkrong di warung.
Nunggu gaji dari istri.
Di Ciraos juga begitu.
Tidak ada yang mau bertani.
Saya ada yang bantuin.
Walaupun sudah tua.
Tapi semangat kerjanya tinggi.
Akang mah enak.
Kamu main ke Ciraos ya.
Saya pengen sekali kamu ngobrol sama Ustadz Kemet.
Saya teh senang.
Lihat Kang Kusoy sekarang.
Kelihatannya lebih bisa membuka diri.
Akang juga.
Sering-sering datang ke sini.
Angkotnya udah datang, Kang.
Jaga diri ya.
Kan juga hati-hati.
Bu Guru mau jadi mama tiri Jennifer ya?
Enggak sayang, Bu Guru mau bantuin Jennifer belajar.
Biasanya selalu barengan kalau ke sini.
Lagi bingung mereka, Ce.
Bingung kenapa atuh, Kang?
Ya, gara-gara bisnis sama si Idan.
Stres mikirin uangnya bisa kembali apa enggak.
Saya sudah nasihatin, Ce.
Tapi mereka nggak mau denger.
Kalap matanya pas dengan ada keuntungan.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Tuh, Entin mah sekarang sombong.
Gak pernah nawarin akang energen.
Mentang-mentang udah mau jadi istri pejabat desa.
Gak pernah minimal kopi gitu ditawarin.
Bukannya gitu atuh Kang.
Udah keduluan sama Kang Ujang yang nawarin.
Tapi kan ini teh warungnya Entin, bukan warungnya Ujang.
Tin, kalau misalnya udah jadi istri pejabat desa ya.
Gak bisa berangkat kerja ke luar negeri loh.
Ya nggak apa-apa atuh, Kang.
Yang penting teh saya gak diunyeng-unyeng sama Mak Suha.
Kamu mau bikin bete suasana aja, Tin.
Kamu kalau bayar listrik teh sebulan seberapa?
Murah saya mah.
Nggak nyampe 100 ribu.
Itu juga kecil.
Nggak sampai 100 ribu.
Ari kalau si Asep, si Asep.
Asep juga sama, murah juga.
Ya nggak mungkin atuh, Jang.
Dia kan punya kulkas.
Si Asep tuh emang punya kulkas.
Tapi nggak pernah dicolokin.
Gak pernah dicolokin?
Kulkasnya itu buat lemari buku anaknya.
Serius kamu, Jang?
Saya pernah ke rumahnya.
Nyari minuman dingin.
Begitu saya buka kulkasnya, eh, buku semua.
Kasian bener ya.
Kopi, Kang Mul?
Senyum, senyum, senyum, senyum. Kenapa?
Enggak, saya mau minum energen.
Kang Aceh mau ngopi?
Mau pulang aja.
Takut dicariin Mas Suha.
Sebentar ya, Kang.
Gimana ya kalau nanti anak kita menikah?
Kita pestain, Kum.
Kita bikin undangan yang banyak.
Anak kita pergi sama suaminya.
Setelah Marawi selesai. Pasti sedihnya.
itu ini sudah saling bersinang
Sampai jumpa.